Dusun Sentono, Kecamatan Yosowilangun, Lumajang, Jawa Timur, Kamis sore.
Sebelumnya jenazah dibawa dari RSUD Dr. Haryoto Lumajang.
Menggunakan protokol pemakaman COVID-19.
Warga meminta jenazah dibawa ke rumah duka untuk disolatkan.
Kemudian jenazah dibawa ke tempat pemakaman umum untuk dimakamkan.
Namun, saat akan dimasukkan ke liang lahat,
Warga membuka peti untuk memastikan posisi jenazah sesuai syariat Islam.
Warga mendapati jenazah dalam posisi tertelungkup.
Mereka pun kecewa dan mengeluarkan jenazah.
Dari dalam peti dan setelah itu langsung memakamkan jenazah.
Petugas yang berada di lokasi tersebut tak bisa berbuat banyak.
Warga yang merebut mungkin menghendaki pemakaman tanpa menggunakan peti jenazah.
Sehingga itulah yang terjadi.
Sehingga akhirnya peti dibuka dan dimakamkan oleh sebagian warga langsung ke liang lahat.
Dibuka, lah kok tiba-tiba mayatnya itu telungkup.
Kemarahan dari saudara-saudaranya itu mungkin kan sudah tidak bisa dibendung lagi untuk membenahi itu.
Warga yang meninggal tersebut sebelumnya menjalani perawatan di rumah sakit dengan diagnosa pneumonia.
Usai menjalani tes PCR, hasilnya pun positif.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.